Jarang menafkahi ibunya, jadi dia tulang punggung.
Ponakan saya nggak mungkin ikut-ikutan itu, bohong, itu aib, itu bohong.
Itu. Udah cukup, Pak.
Dia anak baik, Pak.
Anaknya bakti sama orang tua, menjadi tulang punggung keluarganya.
Dia tuh anaknya soleh, rajin ibadah dan baik pada orang tuanya.
Udah lama. Udah cukup, Pak. Berarti udah lama mengetahui Pegi itu.
Masih belum yakin berarti ya kalau Pegi jadi dituduh pembunuh sadis kayak gitu? Dari dulu. Itu.
Setahu saya itu enggak.
Dia selalu main, terus pulang lagi, terus nafkahin orang tuanya.
Sama ngasihin adik-adiknya buat sangu sekolah.
Peggy dari kecil ya.
Dia anaknya soleh dan baik, Pak.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,